Kericuhan yang melibatkan supporter Persija dan Persib pecah di Stadion Patriot Candrabhaga, Kota Bekasi, Jawa Barat pada Sabtu.
Petugas menduga kerusuhan terjadi akibat tim tuan rumah gagal meraih poin penuh.
Hal ini memicu kekecewaan suporter yang berbuntut kerusuhan.
Padahal sebelumnya polisi menyatakan pertandingan berlangsung tanpa supporter Persib.
Saat memeriksa penonton, polisi menemukan narkoba dan minuman keras yang dibawa oleh sejumlah penonton. Kan tadi itu sebelum mereka itu sebelum masuk ke dalam, yang pertama karena mereka ada yang minum minuman keras, yang kedua ada yang minum obat juga, yang ketiga ada yang pakai ganja juga. Ada berapa orang, Bang? Tadi sekitar 6 orang yang kita amankan.
Akibat kericuhan tersebut, supporter yang terluka dilarikan ke rumah sakit.
Sementara itu, lalu lintas di Jalan Ahmad Yani mengalami
Kemacetan. Tim Liputan CNN Indonesia.